Direktorat Polisi Air Baharkam Polri mengungkap penyelundupan benih-benih lobster ilegal di Bogor, Jawa Barat.
Polisi mengamankan 91 ribu benih lobster senilai 19 miliar rupiah.
Polisi awalnya menggerebek sebuah rumah yang diduga dijadikan gudang benih bening lobster.
Dan menangkap tiga orang tersangka di Bogor, Jawa Barat.
Sebanyak 19 box styrofoam atau sekitar 91.246 ekor tanpa dilengkapi dengan perizinan.
Berusaha berhasil diamankan polisi dalam operasi itu.
Para pelaku kini terancam pidana 8 tahun penjara.
Melakukan penggerebekan di wilayah Bogor.
Penggerbekan dilakukan di sebuah gudang berukuran sekitar 5 x 5 meter.
Yang awalnya kami mendapat informasi dari masyarakat bahwa di sana ada aktivitas ilegal.
Usaha perikanan tanpa izin.
Mengamankan sekitar 91.246 ekor.
Benih-benih lobster di TKP.